WhatsApp merupakan aplikasi pengiriman pesan instan yang umum digunakan oleh masyarakat, termasuk di Indonesia.
Namun pada akhir tahun lalu, para pengguna WhatsApp dikejutkan dengan kebijakan privasi baru WhatsApp yang akan berlaku pada 8 Februari mendatang.
Aturan baru tersebut dikhawatirkan karena data dari pengguna WhatsApp akan dikumpulkan dan dibagikan dengan perusahaan induknya, Facebook.
Banyak pihak menentang kebijakan baru tersebut, bahkan sejumlah kepala negara dilaporkan sudah menghapus aplikasi WhatsApp.
Salah satu orang terkaya di dunia, Elon Musk, menyerukan publik untuk menggunakan aplikasi Signal.
Dikutip cnn.com, jumlah unduhan aplikasi pesan instan seperti Signal dan Telegram.
Melonjak di toko aplikasi Play Store dan App Store pada pekan ini.
Kepala WhatsApp Will Cathcart juga mencuit bahwa keamanan pesan pribadi tetap dijamin dengan enkripsi end-to-end yang sudah diterapkan sejak 2000.
Sementara perubahan kebijakan privasi berlaku untuk akun WhatsApp Bisnis yang bisa menggunakan layanan hosting Facebook.
Bagi pengguna yang tidak menyetujui pembaruan aturan kebijakan privasi baru ini,
Maka WhatsApp tidak lagi bisa digunakan.